Ini Indonesia mengalami puncak fenomena alam yang disebut equinox.
Equinox itu bukan sesuatu yang familiar ya, Indra.
Mungkin kita akan memberikan informasi meski merupakan fenomena yang terjadi secara tahunan.
Fenomena equinox menyita perhatian karena diberitakan berpotensi menghasilkan kekeringan hingga dehidrasi, Indra, akibat lonjakan suhu.
Dalam pesan berantai melalui media sosial, Indonesia disebut sebagai salah satu negara yang mengalami fenomena equinox.
Dan akan mengalami kenaikan suhu hingga 40 derajat Celcius.
BMKG membantah adanya peningkatan suhu udara secara signifikan.
BMKG memprediksi hujan masih akan terus mengguyur sebagian kota Indonesia dengan suhu maksimal 33 derajat Celcius.
Ya, karena bukan sesuatu yang familiar tadi seperti Hera sebutkan tadi. Lalu apa sebetulnya peristiwa equinox ini?
Kita simak bersama penjelasannya berikut ini.
Ekuinoks adalah saat ketika posisi matahari berada tepat di atas khatulistiwa yang terjadi dua kali dalam setahun.
Equinox yang terjadi pada 21 Maret nanti disebut vernal equinox.
Matahari bergeser dari belahan selatan ke belahan utara dan menandai datangnya musim semi di belahan utara.
Sementara itu, equinox yang terjadi pada 23 September disebut autumnal equinox.
Matahari bergeser dari belahan utara ke belahan selatan dan menandai datangnya musim gugur di belahan utara.
Dalam bahasa Latin, equinox berarti malam yang sama panjang.
Dalam peristiwa ini, siang dan malam hari memiliki panjang yang sama di seluruh belahan dunia.
Adapun dampak posisi matahari tepat berada di atas khatulistiwa adalah peningkatan suhu udara secara drastis.
Namun dampak berbeda dengan peristiwa heat wave atau gelombang panas di Afrika dan Timur Tengah.
Yang dapat meningkatkan suhu udara menjadi sangat tinggi dan tahan lama. Reza Ramanta, CNN Indonesia.